Menjelang liburan Natal dan Tahun Baru, Pemkot Solo memberlakukan karantina bagi warga Solo yang mudik ke Solo mulai tanggal 15 Desember hingga 15 Januari 2021 mendatang.
Namun Pemkot Solo kemudian mengubah waktu untuk karantina pemudik, yaitu mulai tanggal 19 Desember hingga 1 Januari 2021 atau 14 hari.
Kebijakan ini menuai protes dari warga.
Niko, salah satu warga luar kota Solo yang bekerja di Solo, menyayangkan aturan ini.
Ia justru berharap Pemkot Solo lebih mengetatkan pemberlakuan protokol kesehatan bagi warga Solo sendiri.
Yang diperketat bukan hanya pemudik, bukan hanya yang sering keluar masuk kota.
Tapi yang di dalam kota masih banyak sekali yang tidak pakai masker, yang masih berkerumun.
Itu yang kurang dilakukan, kurang ketegasan. Masih banyak.
Sedangkan Bambang, warga Karanganyar yang setiap hari keluar masuk kota Solo.
Berharap ada ketegasan dari Pemkot Solo guna menekan penyebaran COVID-19.
Awal-awalnya kan larangan itu sudah kelihatan, sudah beredar di medsos.
Bahkan sekarang juga.
Ada lebih lunak lagi itu.
Pemerintah kota itu maksudnya baik untuk supaya COVID tidak berkembang.
Wali Kota Solo, FX Hadi Rudyatmo menegaskan, aturan ini hanya berlaku bagi pemudik asal Solo.
Namun tidak berlaku bagi warga luar Solo yang bekerja di Solo.
Serta wisatawan yang ingin berkunjung ke Solo.
Kebijakan ini melibatkan Satuan Jogotongo yang berada di setiap RT.
Sehingga jika mendapati
Ada warga yang mudik di kampung mereka.
Mereka akan melaporkan ke Satgas COVID-19.
Atau menghantarkan ke rumah karantina pemudik di Teknopark Jebres.
Karantina para pemudik besok itu kita mengoptimalkan Jogotonggo.
Jadi tidak seperti yang kemarin kita di bandara harus pakai bis dan sebagainya.
Nampaknya juga tidak begitu efektif setelah kemarin kita evaluasi.
Tidak begitu banyak gitu loh.
Tetapi kalau mau ke Solo wisata, tidurnya di hotel, ya silahkan.
Kita tidak melarang lah, sehingga harus pahamlah kalau mudik dengan wisata.
Rudi berharap wisatawan yang akan datang ke Solo untuk tetap menjalankan protokol kesehatan secara ketat.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.